Sang pemilik kebun ini langsung memanjat tangga kecil dari bambu yang terpasang di pohon durian.
Kelompok pembibitan Mustiko Duren di Desa Sumberrejo, Wonosalam, Jombang ini.
Melayani wisatawan yang ingin melihat proses memetik hingga menikmati rasa khas duriannya.
Durian yang masak biasanya sudah lepas dari pohon dan masih terikat di tangkainya.
Saat ini petani durian di lereng Gunung Anjas Moro itu memang belum panen.
Namun sejumlah pohon sudah berbuah meskipun belum banyak.
Pembeli tetap bisa memilih jenis durian yang kebetulan sudah masak.
Mulai jenis bido hingga montong dan durian lokal dengan varian rasa yang unik.
Karena Wonosalam ini sangat terkenal duriannya.
Berbeda dengan durian yang lain.
Jadi saya sudah ke Singapura, ke Malaysia, yang namanya durian montong itu tidak senikmat yang di sini. Jadi.
Pemilik kebun durian ini mengaku kini sebagian tanaman masih berbunga dan berbuah kecil.
Diperkirakan musim panen jatuh pada Maret tahun depan.
Ada bido, yang terbanyak itu bido yang saya kembangkan.
Terus montong juga ada, pelangi, jadi pelangi dari Manokwari juga ada.
Untuk wisata durian ini peminatnya dari mana?
Aja, Pak.
Kalau wisata durian itu peminatnya, apalagi mau beli durian itu ada.
Kemarin ada yang dari Jakarta, dari Pasuruan, dari Malang, dari Bali itu.
Durian menjadi salah satu daya tarik wisatawan datang ke Wonosalam.
Meskipun harganya berkisar Rp75.000 hingga Rp200.000, durian ini sangat diminati pengunjung. Sutomo Raharjo, Jombang, Jawa Timur.